Ada sebuah cerita dari utara Kalimantan.
Cerita tentang hidup para pengembara di tengah rimba.
Gua-gua dan tepian sungai menjadi tempat mereka berteduh.
Menggantungkan hidup dari hutan belantara.
Merekalah para pemburu dan peramu aktif terakhir di Kalimantan.
Inilah hikayat suku Punan Batu, Benau Sajau.
Perjalanan saya di utara Kalimantan saya awali dari sini, Gunung Batu Benau.
Sebagian besar kawasan Gunung Batu Benau terletak di wilayah Kabupaten Bulungan, Kalimantan Utara.
Sebagian lagi masuk wilayah Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Kawasan ini pernah diteliti oleh kelompok studi Karst Geografi Universitas Gadjah Mada.
Hasilnya teridentifikasi ada 11 titik keragaman geologi yang potensial untuk dijadikan sebagai warisan geologi.
Kawasan ini rencananya akan dijadikan geopark atau taman bumi.
Dan berpotensi menjadi destinasi wisata, edukasi, sekaligus konservasi alam di Kalimantan Utara.
Nantinya ketika kawasan ini sukses dijadikan sebagai destinasi wisata,
Ada tantangan atau pekerjaan besar yang harus dilakukan oleh pemerintah setempat.
Yaitu menyediakan akses.
Karena tadi saya berjalan kaki dari muara Sungai Benau ke sini sekitar 1 jam, bisa lebih.
Karena jalur setapak menyusuri hutan ini cukup terjal.
Bahkan cukup ekstrim bagi saya.
Gua-gua di Gunung Batu Benau ini tak hanya berpotensi menjadi warisan geologi.
Taman Bumi Gunung Batu Benau diharapkan dapat menjaga kelangsungan hidup komunitas adat di kawasan ini.
Suku Punan Batu, Benau Sajau.
Saya menyusuri Sungai Sajau di Desa Sajau Metun untuk mengenal lebih dekat.

Oke, ini adalah salah satu warga Punan Batu Benau Sajau.
Di sini tuh orang-orang suku Punan Batu Benau saja sudah pasti berbahasa Indonesia.
Jadi saya tidak kesulitan untuk berkomunikasi dengan mereka.
Saat saya datang, bersama 7 keluarga lainnya, Maruf sedang tinggal di tepi Sungai Sajau.
mereka membangun rumah ini
Mereka membangun rumah.
Semi permanen berbahan kayu.
Bagi Maruf dan keluarganya, hutan adalah rumah.
Masyarakat Punan Batu Benau Sajau merupakan komunitas kecil yang secara administrasi berada di RT 11 Desa Sajau Metun.
Kecamatan Tanjung Palas Timur, Kabupaten Bulungan, Kalimantan Utara.
Mereka hidup di sepanjang tepian Sungai Sajau dan hutan di sekeliling Gunung Batu Benau.
Karenanya, mereka disebut suku Punan Batu Benau.

setelah kehilangan setanggung jawa kabung

Menghuni sekitar.
dan kel futbol su wrestling utama di lembu umur tulis lancar di khun hace de julen yang pensar puja h

mereka bestseller pulang di march crlé
Beberapa kelompok berpindah ke tempat lain, beberapa kelompok yang lagi dari sini berpindah ke tempat lain juga.
Nanti suatu saat mereka akan bertemu di lokasi lain misalnya.
Jika wilayah yang mereka akan tuju itu memiliki resource yang lebih sedikit.
Maka harus jumlah orang yang berangkat ke sana pun lebih sedikit dibandingkan dengan jumlah yang banyak.
Supaya bisa survive di tempat yang baru tersebut.
Namun tidak bagi Maruf dan kerabatnya.
Mereka tetap kembali ke gua ketika sumber makanan di tepian sungai mulai berkurang.
Jadi ini Ongek sama adik-adiknya kalau misalkan di sini tidur begitu ya malam, pakai selimut atau enggak?
Pakai juga. Kalau malam ini suka dingin nggak sih?
Enggak juga, biasa aja.
Iya.
Banyak nyamuk nggak?
Tapi kenapa merasa betah atau nyaman tinggal di dalam gua?
Senang juga.
Kenapa? Enak tinggal di dalam gua.
Dinginnya nyaman gitu ya.
Minum dulu ya.
Minum dulu boleh.
Tapi nih, kalau bicara soal sekolah gitu, mau sekolah nggak?
Kalau aku sih tidak.
Aku dak biasa.
Enggak, enak begini saja ya.
Secara genetik, suku Punan Batu Benau Sajau berbeda dengan Dayak di Kalimantan Utara, Timur, dan Selatan pada umumnya.
Suku Dayak memiliki jejak bauran migrasi Austronesia, sementara suku Punan Batu Benau Sajau lebih tua dari itu.
Masyarakat Punan Batu itu tidak memiliki bauran genetik, latar belakang genetik dari Austronesia.
Yang merupakan pembawa budaya agrikultur. Terus.

Sedangkan masyarakat Punan Batu itu lebih tua dari masyarakat Austronesia tersebut ya secara genetik.
Jadi kami melakukan pemeriksaan genetika dan DNA.
Kami melakukan sequencing.
Dari situ kami bisa mendapatkan informasi antara satu populasi dengan populasi lain.
Berdasarkan DNA-nya, kami melihat hubungan antara satu populasi dengan populasi lain.
Dan juga kita bisa menghitung.
Atau mengestimasi umur dari DNA dari populasi tersebut.
Konon, orang-orang Punan Batu Benau Sajau meyakini bahwa mereka adalah keturunan yang tak bernama atau Iyung Otu.
Iyung Otu itu tidak kita tahu Iyung Otu ini sebenarnya Pak.
Tidak kita tahu dia dari bambu, dari kayu, tidak apa.
Ini tiba-tiba Yong Otu yang ditahui manusia.
Itu belum ada manusia yang itu.
Nah, kalau dia minta yang Iyung Otu ini, apa yang dimintanya, dia ada di depannya semua.
Yang menobat di Suga yung atu.
Sembahyang kah begitu. Itulah.
Kalau kita menira.
Menira ini memang ada yang bebas.
Ada menira ini seperti orang berdoa kan, begitu.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Simbol. Benda itu bisa berupa kain, kertas, bahkan tanaman yang menjadi identitas. Simbol dibuat secara sederhana.
Benda-benda yang menjadi simbol dipasang pada ranting pohon.
Ini daun apa?
Memang yang menggunakan daun kusut ini hanya keluarga keturunan Pak Asut saja.
Jadi orang atau tetangga yang lain tahu pasti ini keluarga Pak Asut begitu ya.
Jadi ketika dipasangi daun kusut sudah pasti inilah tanda milik keluarga Bang Samsul dan Pak Asut.
dan tanda ini juga tergantung dari batangnya
Tanda ini juga tergantung dari batangnya mengarah ke mana.
Kalau miring begini berarti tanda apa tuh?
Kalau miring begini tanda anu aja arah ke pondok gitu. Ke arah ke pondok.
Bahwa keluarga ini atau Bang Samsul sedang pergi ke arah sana.
Ke arah timur.
Ya, panjang pendeknya berarti jauh sama dekat.
Jauh sama dekat, begitu ya.
Nah, nanti ketika ingin memberi pesan kepada.
Warga yang lain kalau ini sudah kembali ke liang, ini tinggal dicabut.
Ini tinggal dicabut.
Ini dibalik kembali begini. Nah, berarti ada orang yang datang sampai di sini.
Oke, ini yang menjadi tanda keberadaan keluarga ini apakah sedang tinggal di tempat atau sedang keluar.
Nah, tinggal dia kan.
Oh, berarti ada teman saya sampai di sini.
Simbol dipasang di jalan setapak yang terbuka dan mudah terlihat.
Simbol seakan menjadi bahasa penghubung orang-orang Punan Batu, Benau Sajau.
Selain tanda pribadi atau menunjukkan di mana posisi seorang warga atau keluarga.
Ada simbol lain yang digunakan oleh suku Punan Batu Benau Sajau untuk berkomunikasi.
Menyampaikan pesan kepada warga lainnya.
Salah satunya ini nih, ketika ada tanda daun yang dilipat seperti ini.
Ini artinya bahwa di sekitar sini ada warga atau keluarga yang sedang kelaparan.
Jaraknya seberapa jauh tergantung dari panjang pendeknya batang kayu ini.
Dan yang menentukan arahnya ada di mana juga kemiringan.
Jika ke timur, berarti ke arah timurlah ada warga atau keluarga yang sedang kelaparan.
Lain lagi dengan simbol untuk memberitahu kalau ada yang meninggal dunia.
Biasanya batang kayunya vertikal mengarah ke langit begitu.
Dan itu biasanya digantungkan kayu yang sudah busuk begitu.
Dan ini lagi-lagi hanya antar warga suku Punan Batu Benau Sajau saja yang paham.
Tak hanya memiliki bahasa simbol.
Suku Punan Batu Benau Sajau juga memeluk keyakinan yang disebut Latala.
Mereka biasa menira, melantunkan doa lewat nyanyian.
Menira harus dilakukan pada malam hari.
Mereka percaya.
Ketika melantunkannya dalam suasana sunyi, maka doa akan didengar Tuhan.
Menira dilantunkan untuk mengawali kegiatan tertentu.
Menyambut kedatangan tamu, sebelum berburu ke hutan.
Hingga sebagai pengantar tidur anak-anak.
Sembayang kah begitu. Ya.
Kalau kita menira.
Menira ini memang ada yang bebas.
Ada menira ini seperti orang berdoa kan, begitu.
Kalau menira untuk bapak datang-datang ini.
Itu manirak tapi patah-patahnya ada.
Nah, kalau menera seperti yang Bapak saya bilang.
Dia ada lagi patah-patahnya.
Itu kita terus.
Nyentuh minta sama Latala.
Habis sudah hutan saya ini.
Tolong tahan hutan kami.
Hampir seluruh pemenuhan kebutuhan hidup suku Punan Batu Benau Sajau.
Bergantung pada sumber daya hutan yang ada.
Mereka dikenal sebagai suku pemburu peramu aktif terakhir di Kalimantan.
Umbi-umbian telah lama menjadi makanan pokok suku ini.
Mereka mencarinya di hutan.
Bukan hal mudah bagi saya.
Mencari ubi di hutan.
Mencari ubi kariting ini memang butuh perjuangan yang besar kalau saya lihat ya.
Kalau medannya seperti ini.
Mereka bisa berjam-jam menggali.
Bisa sampai 1 atau 2 jam mereka menggali sampai menemukan ubi.
Karena ubi ini bisa ditemukan bahkan hingga kedalaman 1 meter begitu.
Nah, orang-orang suku Punan Batu Benau Sajau ini lebih suka ubi yang usianya tua.
Teksturnya lebih empuk kalau dimasak.
Kalau yang muda tidak.
Jadi mereka kalau dapat yang muda tidak diambil dan tidak dibawa.
Hanya membawa yang tua saja untuk dimakan.
Cara memasak ubi ala suku Punan Batu Benau Sajau terbilang sederhana.
Selain direbus, ubi yang mereka dapat juga kerap dibakar.
Abad ini kalau dalam keadaan mentah nih.
Ini mirip sekali dengan talas teksturnya.
Karena ada getahnya seperti ini.
Kandungan airnya ini sedikit.
Tidak keras, tapi tidak juga empuk.
Seperti singkong begitu ya.
Aroma hangusnya terasa sekali.
Jadi ini ya, tawar.
Pahit tapi dari hangusnya.
Nah, selain ubi-ubian.
Suku di sini juga bisa makan batang pohon.
Ini disebut lalihi.
Sama dibakar juga.
Saya lebih suka yang ini daripada ubi abad ini.
Suku Punan Batu Benau Sajau juga piawai berburu hewan.
Getah kayu tasom.
Digunakan untuk melemahkan jaringan otot dan detak jantung hewan buruan.
Prosesnya ini kan sudah kita dapat getahnya, kayu tasom ini.
Ada lagi campurannya ini.
Kulitnya diambil, dikikis.
Itu pakai campuran kita masaknya.
Nah, baru kalau sudah masak.
Baru kita oles.
Dialah ini.
Yang hitam-hitam ini.
Berapa biji atau 15 atau 20.
Dipanaskan lagi di api.
Misalnya api di sini.
Dipanaskan sekitar 1 jam.
Baru dikasih naik kembali.
Sudah bisa jalan.
Maruf menunjukkan cara berburu menggunakan sumpit.
Jadi kebiasaan suku Punan Batu Benau Saja ini.
Nah, biasanya alat yang digunakan adalah ini.
Ini disebut sumpit.
Tapi orang di sini menyebutnya juga upit.
Ini saya melihatnya mirip tombak.
Ini panjangnya sekitar berapa?
1,5 meter ya?
Kemudian di sini ada lubangnya.
Kayu ulin, wow, ini sangat kokoh sekali.
Panjang seperti ini, biasa kalau berburu gimana cara pakainya?
Contohnya gimana ditiup?
Seperti babi atau beruang ditombak kayak gini. Aha.
Nah, kalau kilat ni pakai sini.
Kalau buat burung.
Oh, oke. Ditiup begini dari ujung sini ada lubangnya ya.
Nah, ini biasa ada yang dimasukkan apa?
Ini seperti anak panah ya.
Nanti ini ditaruh di sini.
Dimasukkan ke sini.
Ini biasanya selain babi hutan bisa buat burung juga?
Biasanya burung apa yang diburu?
Burung apa aja?
Yang kecil, yang besar.
Oh, oke, mantap, masuk sasaran.
Ada sekitar 35 jenis burung yang pernah maruf buru di hutan ini.
Jika tanaman buah semakin berkurang,
Burung pun sulit didapat.
Cari burung susah, babi hutan juga susah.
Kalau sekarang ya babi hutan. Semua binatang kalau sekarang ini memang susah.
Sambil jalan boleh Bang. Kalau babi hutan berarti dia ada musimnya juga atau gimana nih?
Enggak, kalau anu itu babi-babi hutan seperti binatang itu tidak ada musimnya juga kalau waktu dulu.
Tapi karena sekarang ini dia banyak mati, itulah dia susah sekarang.
Satu ekor babi hutan kalau didapat itu bisa dimakan untuk berapa hari?
Atau satu hari.
Kalau Kayak satu keluarga kayak gini, kayak saya ya bisa seminggu. Satu keluarga?
Seminggu baru habis.
Suku Punan Batu Benau Sajau biasa berbagi hasil buruan.
Inilah cara mereka bertahan hidup di hutan belantara.
Aku anak Sunan Batu.
Ini pimpinannya hebat betul ini. Pinter, pinter, pinter, pinter.
Di kota kita berebut mencari sekolah favorit segala macam gitu.
Sementara perhatian pihak mana pun itu, baik itu pemerintah atau penggiat pendidikan, nol.
Selain berburu hewan,
Suku Punan Batu Benau Sajau juga biasa meramu berbagai jenis tanaman untuk dijadikan obat.
Halo Idu. Nah, kalau orang di sini manggil ibu itu Idu ya.
Idu, ini tanaman apa namanya?
Emang tumbuh di hutan.
Lalakum. Jadi ada tanaman di hutan namanya lalakum seperti ini.
Nah, ini biasa digunakan untuk obat.
Yang diambil apanya biasanya?
Daun dan juga batangnya. Ya.
Yang diambil yang pucuknya berarti ya?
Ini tanaman merambat berarti?
Ini biasanya dijadikan untuk obat apa nih?
Daun ini direndam dengan air selama 1 jam.
Air rendamannya kemudian diminum.
Tanaman ini berkhasiat.
Di tengah hutan, saya menemukan sejumlah keluarga yang sedang tinggal di gubuk-gubuk.
Berpindah-pindah itu menjadi karakteristik hidup suku Punan Batu Benau Sajau.
Ini mereka biasanya membangun di kawasan hutan ini.
Gubuk-gubuk sederhana seperti ini, mereka dalam bahasa mereka, mereka menyebutnya lapo begitu.
Beratapkan daun, kemudian mereka tinggal di sini.
Dan rata-rata itu mereka biasanya tinggal selama 8 sampai 9 hari.
Ini mereka, informasi yang saya dapatkan itu baru tinggal di sini sekitar 3 hari.
Nanti setelah 8 atau 9 hari mereka akan pindah ke tempat lain.
Itu pun sangat tergantung dengan ketersediaan bahan makanan yang ada di kawasan ini.
Para perempuan suku ini wajib menguasai teknik menganyam.
Marni yang pandai menganyam rotan ini misalnya.
Idu setiap perempuan atau idu-idu di sini, di Punan Batu Benang Saja ini harus bisa menganyam seperti ini.
Perempuan-perempuan ini harus bisa menganyam karena mereka membuat peralatan rumah tangga hampir semuanya dari alam ya.
Termasuk ini ya dari akar rotan.
Belajar dari mana dulu?
Dari ibu turun temurun.
Tidak pernah dijual?
Suku Punan Batu Benau Sajau punya aturan menebang pohon.
Leluhur mereka mengajarkan untuk mengambil hasil hutan secukupnya dan tidak menebang pohon sembarangan.
Siapa yang melanggar dipercaya akan terkena malapetaka.
Ya, hutan menjadi sumber kehidupan orang-orang Punan Batu Benau Saja.
Namun, perluasan lahan kebun kelapa sawit dan hak pengusahaan hutan mengancam keberlangsungan hidup mereka yang memiliki ruang hidup sekitar 18.000 hektar di kawasan hutan Gunung Batu Benau.
Mulai tahun 2000 berapa ya, 2020 udah mulai susah sulit kayak model keriting, model ikan.
Seperti hewan-hewan, sangat sulit banget.
Pengen seperti yang sekarang ini terlindungi atau tidak ada yang menguasai gitu.
Yang ada menguasai kita, karena kehidupan kita ada di hutan ini.
Ketika sumber makanan dari hutan mulai berkurang, warga Punan Batu Benau Sajau terpaksa mencari pasokan makanan dengan membeli bahan makanan dan
Namun, bukan dengan uang.
Selain bergantung pada ubi-ubian atau hewan hasil buruan untuk mencari alternatif sumber makanan lain, mereka melakukan sistem tukar atau barter.
Nah, ini ada sarang burung walet yang dikumpulkan oleh Pak Ngamani beberapa hari di gua-gua.
Ini akan ditukar dengan makanan. Biasa ditukar dengan beras gitu ya Pak ya.
Adalah Datuk Abdul Karim, warga Kecamatan Tanjung Selor, Kabupaten Bulungan, yang setia mengepul sarang burung walet hasil buruan warga.
Kadang kan untuk menjangkau ke kota itu kan mereka ini sulit.
Tidak mungkin, jadi saya sering datang ke sini, ketemu sama mereka.
Itu tadi sistem tukar menukar aja.
Tapi kita tetap, walaupun nanti barangnya tidak ada.
Maksudnya panen belum panen, waktunya kan panen ini kadang-kadang 45 hari baru panen.
Tidak satu tahun full. Jadi 6 kali petik aja dia.
6 bulan habis, nah kita tetap melayani mereka.
Walaupun dia tidak barang, saya ambil dulu ya. Saya belum panen ini, belum puru.
Iyalah, ambillah. Ya kasihlah dia. Nanti kita kalau ada hasilmu baru kita hitung.
Sadar akan perlunya pelestarian hutan tempat tinggal suku Punan Batu Benau Sajau,
Yayasan Konservasi Alam Nusantara berupaya agar suku ini mendapatkan perlindungan.
Dan diakui sebagai masyarakat hukum adat.
Langkah berikutnya adalah perlindungan. Jadi ini masih panjang perjalanan ini.
Dan harapan kami tentu di akhir perjalanan nanti adalah masyarakat memiliki kedaulatan atas dirinya di dalam kawasan ini.
Sehingga mereka tetap akan bisa melanjutkan cara kehidupan yang unik, yang sangat tergantung dan ramah terhadap hutan.
Mereka adalah penjaga hutan sejati.
April 2023, pemerintah Kabupaten Bulungan memutuskan pengakuan dan perlindungan masyarakat hukum adat Punan Batu Benau Sajau.
Dan menyerahkannya langsung pada 2 Juni.
Pengakuan ini menjadi langkah awal diusulkannya hutan Gunung Batu Benau menjadi wilayah mereka tinggal.
Sebagai hutan adat.
Kalau ini dijadikan kawasan hutan adat yang nanti akan kita komunikasikan dengan Kementerian LHK dalam hal ini.
Tentu kita berharap dan tentu kita perjuangkan jangan sampai kawasan ini berkurang.
Sehingga nanti ketersediaan pakan tadi itu tetap bisa tersedia di kawasan hutan ini.
Setelah mendapatkan pengakuan sebagai masyarakat hukum adat, pekerjaan besar menanti.
Terutama membangun sarana pendidikan yang tepat.
Anak-anak Punan Batu, Benau Sajau.
Suku Punan Batu Benau Sajau belum pernah tersentuh oleh pendidikan.
Anak-anak terpaksa harus mencari ilmu, mencari tahu informasi dengan cara mereka sendiri.
Ada yang mau melakukannya, ada pula yang tidak.
Nah, ini ada Lais, ini salah satu anak yang mau mencari ilmu sendiri.
Lais udah bisa baca tulis?
B, C, D sudah bisa.
Kemudian berhitung bisa.
Tiga tambah tiga.
Itu belajar dari mana, Lais?
Orang-orang luar bertamu ke sini. Yang datang bertemu Ke sini.
Belajar dari mereka begitu.
Tapi memang belum pernah sekolah.
Ini kan usia sudah 16 tahun ya.
Kenapa tidak ke sekolah?
Karena tidak ada sekolah di sini?
Harus jauh kalaupun.
Adalah Erik Kelana, warga Lamongan, Jawa Timur.
Yang peduli dengan pendidikan anak-anak Punan Batu Benau Sajau.
Ia pernah mengunjungi kawasan Gunung Batu Benau.
Bahkan pernah tinggal bersama suku ini selama 9 bulan.
Pada malam hari ketika saya melihat anak-anak sedang menulis dengan kertas yang sudah sobek-sobek dan krayon.
Krayon ada patahan sekitar 2 cm kalau nggak salah, 2-3 cm gitu kan.
Begitu semangat, antusias.
Itu jujur waktu itu membuat saya mau nangis gitu kan.
Di kota kita berebut mencari sekolah favorit segala macam gitu.
Sementara perhatian pihak mana pun itu, baik itu pemerintah atau penggiat pendidikan, nol di Punan Batu.
Ngobrol-ngobrol, bicara-bicara santai dengan orang-orang tua di Punan Batu terkait pendidikan anak-anak.
Mereka memang tidak ingin, belum memiliki keinginan menyekolahkan anak-anaknya keluar dari kawasan hutan.
Itu yang satu, yang pertama. Beberapa individu nggak apa-apa.
Dengan peralatan menulis seadanya, ia kerap mengajak anak-anak di hutan untuk belajar menulis dan membaca.

Oh, ini pimpinannya hebat betul ini.
vera terlalu pendiam

patuh biji tangan

anda perlu adil dengan berat atau rezeki